Anggota Pansus Angket KPK dari fraksi PDI Perjuangan Arteria Dahlan menuding pimpinan KPK Agus Rahardjo terlibat korupsi pengadaan barang alat berat.
Namun KPK bingung dengan tudingan ini sebab pansus KPK seharusnya mengkritik kinerja institusi KPK.
Tidak biasanya, anggota pansus menggelar konferensi pers di luar gedung DPR.
Dari Hotel Santika Jakarta, anggota Pansus KPK dari fraksi PDI Perjuangan Arteria Dahlan menuduh. Pertama mengenai pihak di pemeriksaan penyidikan tadi.
Ketua KPK Agus Raharjo terindikasi terlibat korupsi pengadaan alat berat penunjang perbaikan jalan. Padahal tidak jumlah kerugian negaranya.
Pada Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta tahun anggaran 2015 senilai 36,1 miliar rupiah.
Hal itu terjadi saat Agus Raharjo masih menjabat sebagai Kepala Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Jasa Pemerintah atau LKPP.
Informasinya seperti ini.
Dalam proses pemberkasan dalam berita menghormati sikap KPK.
Kami juga melayangkan surat pemanggilan berikutnya.
Dan kita berharap sampai dengan batas waktu yang sudah diberikan dan diamanahkan kepada kami 28 September ini.
Teman-teman KPK dapat memenuhi panggilan Pansus Hak Angket DPR ini sebagai wujud dari peradaban hukum.
Kami juga menerima laporan adanya penyimpangan terkait dengan pengadaan alat berat penunjang perbaikan jalan.
Pada Dinas Bina Marga di DKI Jakarta tahun 2000.
Apakah benar ya, kegiatan pengadaan barang tersebut dilakukan melalui e-purchasing?
Apakah benar nilainya itu
Yang terhormat Saudara Agus Rahardjo sebagai Ketua KPK menyampaikan klarifikasinya terhadap.
Temuan-temuan yang tadi kami sampaikan.
Perihal dugaan keterlibatan Agus Raharjo.
Yang berwenang untuk itu.
Tuduhan ini dianggap membingungkan oleh KPK.
Pansus KPK seharusnya mengkritisi kinerja institusi KPK sebagai lembaga. Pertama mengenai pihak.
Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti melihat terjadi kebingungan dari penggunaan hak angket KPK oleh Pansus.
Pansus justru menyasar pada pimpinan KPK, bukan kinerja institusi KPK.
Ini sih lanjutan dari kebingungan kebingungan.
Dari awal kan sebetulnya basis dari penggunaan hak angket ini sudah dipertanyakan banyak orang ya.
Terhadap KPK maksudnya.
Termasuk 130-an ahli hukum tata negara.
Tapi kan pendapat itu seperti diabaikan oleh DPR dengan mengutip dua atau tiga ahli hukum tata negara yang lain.
Sebetulnya pertanyaan saya bagi saya ya.
Ya, itu kebingungan kedua nih.
Ini kasus yang menyangkut komisioner yang sekarang yang mana?
Yang disasar ini sebetulnya lebih banyak menyangkut kinerja komisioner yang sebelum yang sekarang gitu.
Jadi pertanyaannya adalah apakah yang diangket ini kinerja komisionernya atau sebenarnya institusinya gitu.
Di akhir masa kerjanya, Pansus Angket DPR terhadap KPK terkesan mulai kehilangan arah.
Tidak lagi mengkritisi KPK secara kelembagaan, tetapi kini pansus seperti menyasar individu.
Ketua KPK Agus Raharjo dituding pansus terlibat dalam sebuah kasus dugaan korupsi.
Tetapi dulu saat Agus.
Menjabat sebagai Ketua LKPP.
Apakah ini lagi-lagi kriminalisasi terhadap pimpinan KPK yang tengah membongkar kasus besar?
Kami membahasnya malam hari ini dengan Julius Ibrani dari Koalisi Tolak Angket KPK.
Mas Julius, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Adi Masardi yang merupakan Gerakan Indonesia Bersih.
Dalam hal ini memberikan dukungannya terhadap pelaksanaan angket terhadap KPK.
Mas Adi, dan kita masih terus menghubungi Febri Diansyah, juru bicara KPK.
Nanti akan kami coba menghubungi melalui.
Mas Adi kan dulu ketika pansus ini berjalan, pansus angket ini berjalan.
Sempat datang beramai ramai dengan beberapa tokoh lainnya.
Menyampaikan dukungan tetapi dengan syarat atau catatan.
Sebenarnya kurang lebih seperti itu ya Mas Adi ya.
Nah, kali ini kalau Anda yang memposisikan diri sebagai pendukung dari angket dengan catatan ini.
Sekarang ini bagaimana Anda melihat ketika pansus malah kemudian mencoba
Membuka sebuah kasus dari salah satu komisioner.
Tapi kasusnya ini bukan ketika menjabat sebagai ketua KPK sekarang ini.
Mungkin kalau sebagai posisi ketua KPK sekarang ini masih relevan begitu ya.
Tapi ini kasus yang diduga begitu ya. Ini belum tentu juga kasus hukum.
Kita belum mengerti juga, masih klaim dari pansus saat menjabat sebagai kepala LKPP.
Saya melihat kalau pansus kan ketika menguliti, apa namanya, mereview kinerjanya kan sudah dilakukan.
Beberapa penyidik juga sudah disampaikan kemudian.
Nah, sekarang mulai masuk ke persoalan persoalan yang melibatkan pimpinan KPK.
Tapi ini menurut saya ya antara lain juga kesalahan DPR juga kenapa tidak waktu seleksi itu Dibongkar.
Bongkar. Nah, tetapi begini, ini kan lagi-lagi saya dulu tuh mengkritik tim seleksinya juga parah ya, sehingga hasil seperti ini.
Tim seleksi kan harusnya juga mengungkap latar belakang orang orang ini diseleksi dulu.
Sebelum yang 10 nanti disampaikan kepada DPR ini harus sudah diseleksi. Begitu juga kemudian DPR.
Dan DPR mungkin nggak punya waktu untuk menyeleksi.
Tetapi saya melihat begini, nah ini harus ada diatur di undang-undang KPK, karena itu harus direview, direvisi lagi.
Jadi kalau orang sudah terpilih menjadi komisioner KPK, kalau ada kasus-kasus masa lalu itu harus ada tentang waktunya.
Misalnya satu tahun pertama, satu tahun pertama masih bolehlah diangkat, tapi kalau tahun kedua itu sudah kriminalisasi.
Jadi selama tahun pertama itu dilepas kepada publik karena kan kita juga nggak tahu orang ini siapa, kemudian baru ketemu.
Tapi intinya kalau satu tahun pertama harus bisa ditolerir.
Tapi kalau tahun kedua nanti ditunggu setelah selesai dia menjadi komisioner baru diproses.
Nah, kecuali yang tidak pidana yang dilakukan hari itu ya, itu bisa diproses.
Saat menjabat sebagai ketua KPK.
Sehingga ada imunitas pimpinan KPK sehingga dia juga bisa bekerja dengan tenang.
Nah, hal ini sudah saya sampaikan juga kepada teman-teman di pansus KPK agar menguatkan penguatan kan di situ.
Jadi nggak tiba-tiba kasus Samad sudah menjelang.
Sudah 3 tahun kemudian kasusnya muncul lagi.
Nah, ini kalau itu kan sudah kriminalisasi.
Nah, jadi kita kasih waktu lah masyarakat itu juga pimpinan KPK yang terpilih itu 1 tahun itu untuk clear dulu dari publik.
Baru kedua kan bisa selesai.
Nah, kalau yang terjadi kemarin itu menurut Anda, karena konteksnya adalah kemarin, menurut Anda pansus masih on the track tidak ini ketika?
Saya melihatnya begini, karena di teman teman di KPK komisioner juga kan arogan ya.
Arogan artinya tidak.
Nah, sekarang ini kan sedang terjadi krisis ketatanegaraan.
Ada penyimpangan undang undang, penyimpangan konstitusi ini nggak ada masalah.
Nah, ketika DPR menjalankan fungsinya sesuai dengan tata negara, kemudian ada yang bertanya.
Padahal KPK itu tidak punya kewenangan untuk menafsirkan undang-undang.
Dia hanya menjalankan perintah undang-undang.
Jadi menurut undang-undang DPR misalnya bikin angket ya dia tinggal datang aja.
Kalau ada pertanyaan-pertanyaan dijawab.
Kalau ada rekomendasi yang bisa dijalankan, dijalankan.
Yang enggak, ya enggak.
Nah, jadi kalau sekarang ini kan ada dari awal sudah.
Ada konfrontasi antara KPK dengan DPR.
Ini kontraproduktif untuk ketatanegaraan kita.
Harusnya ikut aja.
Toh masyarakat juga akan melihat kualitas DPR, kualitas KPK dalam sidang sidang di pansus yang terbuka itu.
Nah, ketika ada perlawanan-perlawanan, ini menjadi kontraproduktif.
Tapi saya melihat begini, arogansi KPK itu juga masuk akal.
Kalau saya jadi orang KPK juga saya pasti akan.
Modelnya arogan begitu mas?
Akan arogan karena undang-undangnya membuat KPK arogan.
Contohnya misalnya di konsiderannya itu kan mengatakan bahwa.
Karena belum berfungsinya lembaga pemerintah soal pemberantasan korupsi, maka didirikan KPK.
Nah, ini juga kemudian kan menjadi dua sisi mata uang menjadi ambivalen.
Ini berarti kalau sudah berfungsi efisien, efektif, berarti KPK nggak ada.
Nah, menurut saya ini juga nggak benar juga.
Jadi harusnya konsideran itu diganti.
Bahwa KPK pemberantasan korupsi, kemudian polisi juga menjalankan pemberantasan korupsi juga.
Kejaksaan juga memberantas korupsi.
Mas Edi, itu kan kemudian akan mencoba mereview.
Secara makro ya.
Tetapi kalau dalam konteks kinerja pansus, menurut Anda melihat ini seperti apa?
Anda kan memberi catatan, saya dukung tapi ada catatannya.
Nah, kalau yang kayak gini menurut Anda masih perlu didukung tidak kemudian?
Saya melihatnya sih masih on the track karena itu.
Masih on the track karena itu di luar pansus ya.
Dia bikin pernyataannya juga di luar kantor, di luar parlemen ya.
Jadi maksud anda ini bukan pansus?
Tidak mengatasnamakan pansus.
Kalau pansus kan ada tepatnya.
Jadi ini nggak ada masalah, ini bagian dari masyarakat biasa aja.
Tapi pernyataan yang disampaikan itu terkait dengan ketidakhadiran KPK di pansus angket yang diundang karena tidak hadir karena sebenarnya mau ditanyakan soal ini.
Soal yang kasus ini begitu.
Karena tidak hadir maka dia menggelar konferensi pers.
Bukankah ini kepentingan pansus?
Saya melihatnya begini.
Waktu itu kan juga mengingatkan kepada teman-teman di Kuningan itu.
Datang aja lah.
Soalnya kalau nggak datang kalian akan dikuliti.
Kalau ini dibuka borok-borok di KPK, ini kepercayaan masyarakat kepada KPK juga akan berkurang.
Nah, karena itu jangan sampai ini.
Ya, ini kan sesama lembaga negara saling introspeksi, saling mengisi.
Kalau untuk kebaikan kan gak ada masalah.
Nah, ini ketika ada arogansi kemudian ada perlawanan ini ya secara manusiawi lah terbakar juga emosinya sehingga dibuka yang lain-lain, perusahaan-perusahaan yang lain.
Dan tapi menurut Anda masih on the track ini ya?
Dan lagi kan yang dinyatakan itu keterlibatan dia.
Waktu di LKPP.
Nah, di situ sendiri saya melihat memang banyak masalah juga di LKPP ini.
Saya dapat laporan dari beberapa pengusaha bahwa untuk masuk ke katalog itu memang persoalan yang agak rumit.
Dan itu kecenderungannya juga korupsinya juga tinggi di situ.
Nah, sehingga sekarang ini kayak Febri misalnya.
Kalau mau menjawab soal ini, dia jurubicara LKPP atau KPK?
Nah, ini juga jadi persoalan menurut saya.
Karena konteksnya kan dipanggil itu KPK ini.
Dipanggil karena tidak datang maka dibuka ke publik soal permasalahan Agus Raharjo itu.
Artinya begini kan, saya kira ya kita tahu lah kalau misalnya saya sendiri jadi pansus, jadi DPR misalnya.
Karena ada pembangkangan, ada perlawanan itu ya kita buka yang lain-lain.
Yang lain-lain, yang lain.
Mungkin juga nanti komisioner KPK yang lain juga bisa dibuka juga kesalahan kesalahan yang lama lamanya.
Dan menurut saya ini kontraproduktif.
Jadi.
Nggak ada cara lain kecuali sekarang ini ya berdamai sama-sama lembaga.
Lebih baik datang aja.
Kan pertanyaan-pertanyaan juga bisa dibuka di.
Kita semua bisa menonton.
Dan kalau bisa dijawab, dijawab.
Kalau nggak bisa dijawab ya nggak usah dijawab.
Udah gitu selesai semua kemudian bekerja.
Nah, kemudian juga ada juga yang saya lihat ada kebohongan juga di teman-teman KPK.
Gara-gara pansus kemudian kinerjanya menjadi terganggu.
Padahal buktinya setelah ada pansus OTT makin jalan.
OTT makin lancar tiap hari ya.
Jadi kan dia ingin membuktikan bahwa dia clear.
Nah, dengan demikian saya bilang kalau gitu pansus menjadi penting untuk mendorong KPK melakukan OTT.
Ott itu. Oke, gara-gara pansus banyak OTT maksudnya begitu ya.
Bagaimana kalau Anda masih on the track tidak pansus ini ketika kemudian sekarang ini sebelum kita berbicara apa namanya sorotan-sorotan yang lainnya.
Bertemu dengan presiden, rencana bertemu dengan presiden, wacana memperpanjang pansus begitu.
Tapi yang paling cukup mengejutkan itu adalah kemarin ketika menggelar konferensi pers.
Memang tidak dilakukan di gedung DPR.
Hanya dihadiri oleh beberapa anggota pansus mungkin yang kurang lebih berasal dari satu partai sebenarnya.
Lalu kemudian menyampaikan bahwa Pak Agus Raharjo sebaiknya tadi datang karena diundang jam 1 siang sebenarnya kemarin itu.
Di forum pansus tidak datang untuk dimintai keterangan soal ini, kasus ini.
Karena tidak datang dibuka ke publik begitu.
Menurut Anda masih on the track tidak bahwa ini kinerja pansus?
On the track atau tidaknya, Mas Indra, kita perlu ke belakang lagi.
Ada sebuah naskah akademik yang dianggap sebagai pertimbangan kenapa pansus hak angket KPK ini dibentuk. Ya.
Paling tidak ada 4 poin paling penting ya yang saya anggap paling signifikan dari.
Pansus angket KPK ini ya dibentuk ya.
Angket KPK ya.
Kita refresh dulu ya.
Tata kelola organisasi atau kelembagaan.
Kemudian tata kelola anggaran.
Kemudian juga tata kelola dokumentasi.
Lalu soal juga proses penindakan.
Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi juga punya beberapa catatan gitu untuk mendorong perbaikan perbaikan sistem ini.
Contohnya misalnya adalah pegawai mandiri, penyidik Polri, kemudian penuntut.
Ini kan jadi PR yang belum selesai sampai sekarang.
Nah, kami pikir awalnya arahnya ke sana.
Lalu soal anggaran, ekosistemnya bagaimana?
Lalu soal dokumentasi, siapa data yang bisa mengakses, siapa yang tidak.
Tapi belakangan kita lihat loh.
Kenyataannya ini bukan saja kehilangan arah, tapi tidak menentu arahnya. Begitu.
Muncullah tiba-tiba persoalan apa namanya rumah aman.
Genteng bocor, lantai kepleset, segala macam licin.
Lalu ke personal-personal.
Lalu ke penyidik Novel Baswedan lah.
Kita melihat loh, kok ini lama-lama tidak sesuai dengan cita-cita awalnya.
Ke mana empat poin yang disampaikan di awal?
Terlebih lagi ya, kita melihat belakangan terakhir ya dia konvers terkait dengan Agus Raharjo.
Nah, ini mana bagian dari 4 poin yang dimaksud?
Terlebih lagi ini adalah kinerja Agus Raharjo di lembaga yang lain.
Sebelumnya itu LKPP.
Jadi kami melihat bahwa selain memang tidak lagi menentu arahnya.
Tujuannya apa kira kira kemudian begitu?
Nah, ini yang kita mau cari tahu ya.
Sebetulnya ini kritik kami ya dari pansus ya.
Dari awal ya, pertimbangan pansus.
Lalu kemudian ada rapat di Senayan yang kemudian membentuk ini.
Dari awal kami udah bilang.
Loh, ini kok nggak sesuai dengan peraturan perundang undangan.
ada undang undang yang md tiga
Fraksi, anggota jumlahnya berapa. Oh, ini awal lahirnya.
Kok ini dibablasin terus?
Makanya tadi menjawab.
Jika KPK mengikuti proses pembentukan pansus dan alur atau prosedur serta seluruh kegiatannya.
Yang sudah salah dari awal.
Tentu ini menjadi problem.
Kami sudah bilang.
Sebetulnya angketnya adalah ke presiden dulu.
Pintu masuknya dari presiden baru.
Tolong jembatani kami.
Itu akan lebih smooth.
Atau tidak perlu pakai pansus.
datang ke kpk
Langsung aja Komisi 3.
Kami ingin datang ke KPK.
Koordinasikan beberapa temuan-temuan.
Di masyarakat yang beredar segala macam.
Untuk memperbaiki kinerja dan segala macamnya.
Ini tentu akan lebih smooth.
Tapi kalau sudut pandang seperti yang disampaikan Mas Adi.
Mas Ardi tadi misalnya.
Ini kan akhirnya muncul yang seperti ini.
Mengungkap masalah personal dari ketua.

Mungkin nanti bisa komisioner yang lain.
Karena KPK tidak mau datang.
Kalau untuk kebaikan kenapa tidak?
Kalau bersih kenapa takut?
Itu sering kali disampaikan oleh.
Bagaimana kita bisa bilang bersih?
Kalau proses pembentukannya saja sudah melanggar undang-undang.
Tapi ada puluhan ahli tata negara.
yang menyatakan ini tidak memenuhi pasal tujuh puluh sembilan
dan yang lain lain di undang undang mp tiga
Walaupun itu masih diproses di MK.
MK masih mencoba menilai ini kan?
Di luar proses di MK ya.
Di luar di proses di MK.
Tapi ada pendapat-pendapat akademisi.
Ini patut dipertimbangkan juga.
Bukan kemudian langsung tunduk pada pendapat ahli itu.
Tapi pertimbangkan dulu.
Nah, dari awal ya.
Kalau kita bicara soal arogansi, Mas Indra.
Masing-masing memiliki arogansinya sendiri.
Masing-masing di gedungnya sendiri.
Kemudian memberikan pernyataan-pernyataan.
Dengan sikap yang seolah olah.
Saya yang lebih kuat daripada Anda.
Nah, ini menjadi semakin liar.
Oleh karena itu nggak heran.
Yang diserang kemudian personalnya.
Nanti kemudian semacam ada tawar menawar.
Ini yang sejak lama dipakai untuk menyerang Novel Baswedan.
Yang diserang personalnya, yang diserang.
Apakah itu mengganggu kinerja Novel?
Jelas mengganggu ketika Novel harus mengklarifikasi.
Ketika dia harus menggali lagi apa yang terjadi di zaman dulu.
Yang diungkit-ungkit lagi sekarang.
Nah, ini yang kemudian.
Arahnya seperti itu.
Jadi sebenarnya angket pun tidak.
Pansus angket ini menjadi.
Kemudian apa namanya?
Keluar dari fungsinya sendiri.
Amin sudah keluar dari fungsinya.
Padahal ada 4 poin yang juga disoroti.
Katakanlah tetap menggunakan logika dari pansus ya.
Maksudnya bahwa KPK masuk bagian dari obyek angket.
Katakanlah menggunakan logika mereka sendiri.
Menggunakan logika mereka sendiri.
Demikian masih dianggap oke ini objeknya.
Itu pun keluar sudah menurut anda?
Itu pun sudah keluar dari 4 poin.
Yang sebetulnya kami sambut nih.
Kami juga punya kok 4 poin ini.
Bagaimana kita menyambut sama-sama untuk sama-sama menguatkan KPK.
Kan ujungnya di situ, Mas Indra.
Nah, bagaimana kemudian cita-cita menguatkan?
Kalau kemudian kondisinya seperti ini, Mas Adi.
menurut anda mas hadi
Setelah jeda kita lanjutkan.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, ini kita sekarang mulai dari Mas Adi. Mas
Bagaimana Anda menanggapi apa yang dijelaskan tadi?
Bahwa kalau kemudian kondisinya seperti ini.
Sudah keluar dari 4 poin.
Cita cita pansus angket KPK di awal berdiri itu.
Tapi sekarang malah.
Saya belum melihat ini sesungguh sungguh keluar dari konteks yang awal dari itu ya.
Karena ini kan masih berproses.
Ini kan menjadi masalah bias ini kan.
Karena memang ada penolakan keras dari KPK.
Atas dasar dukungan teman teman yang di luar.
Kalau soal penafsiran apakah ini sesuai dengan konstitusi atau tidak.
Kan ini karena ini soal hukum kan penafsirannya juga ada dua.
Ada yang bilang sesuai, ada yang tidak.
Makanya serahkan ke MK.
Diserahkan ke MK yang menarik itu.
Yang sebetulnya menjadi salah ini ketika apa urusannya.
Pegawai KPK membawa ini ke MK.
Mestinya kan nggak perlu.
Menurut saya sih hadapin aja.
Karena dulu kan saya pernah mengalami juga berhadapan dengan pansus.
Waktu zaman Gus Dur presiden ya.
Ada pansus Bulogate juga.
Tapi waktu itu meskipun sangat tidak sah, sangat politiking.
Tapi kita menghormati lembaga negara, lembaga DPR.
Karena itu Gus Dur juga datang ke pansus.
Satu kali.
Tujuannya memang mengurangi ketegangan itu sebenarnya.
Mengurangi ketegangan, tapi juga harus memberi contoh juga kepada publik.
Bahwa bagaimanapun juga lembaga negara ini kan produk demokrasi.
Harus kita hormati bahwa kemudian kita ribut berantem.
Tapi sebagai institusi ini harus saling menghormati.
Nah, tapi kecenderungannya kan KPK ini agak.
Mungkin karena undang-undangnya membuat dia harus arogan.
Maksudnya kultur arogan jadi tetap nempel gitu.
Karena memang konstruksi undang undang KPK.
Sendiri membuat dia harus arogan.
Seperti misalnya memberikan supervisi kepada kejaksaan.
Supervisi kepada kepolisian.
Padahal kan orang orang dari situ junior junior dari kepolisian.
Junior jadi kejaksaan bagaimana memsupervisi.
Nah, ini kan harus dibuang.
Nah, tapi kembali ke masalah ini.
Jadi sebetulnya kan ini menjadi masalah politik.
Menjadi kontraproduktif ini karena memang masing-masing memiliki arogansinya.
Tetapi kalau kita lihat siapa yang membuat teman teman di DPR menjadi.
Melakukan itu begitu ya.
Itu kan karena reaksi reaksi dari KPK sendiri.
Tapi bisa nggak dibenarkan cara cara seperti
Katakanlah ini misalnya jalan lain atau cara lain agar KPK mau datang.
Kan itu kan poinnya kan.
Jalan lain atau agar KPK mau datang.
Bisa nggak dengan cara seperti yang disampaikan kemarin?
Nah, sebetulnya begini kan.
Sebenarnya ada cara lain.
Harus ada mediasi.
Nah, sekarang ini yang mau memediasinya juga.
Ada kekhawatiran juga mediasi.
Siapa yang mau memediasi?
Nggak ada tokoh-tokoh juga orang.
Tokoh juga terbelah.
Antara yang anti KPK dengan anti pansus.
Sehingga, nah itu krisis kita ini krisis tata negara.
Nah, saya melihatnya kan begini.
Kalau teman-teman kan melihatnya satu dimensi.
Saya melihat kan tiga dimensi ya.
Dari sisi KPK-nya sendiri, korupsinya sendiri.
Kemudian saya melihat di belakang KPK-nya.
Kemudian ada kekuatan politik yang lain.
Sehingga sering kali pandangan saya membuat teman-teman.
Juga bingung ini kenapa di masih.
Saya melihat di belakang itu.
ini yang harus saya ungkapkan
Dimensi lain yang Anda lihat apa misalnya?
KPK itu siapa sih sesungguhnya yang punya kekuatan di KPK ini?
Kan sampai sekarang kan orang nggak tahu.
Kenapa ke sini berani, ke sini enggak?
Pasti kan ada yang mengendalikan.
Kenapa untuk kasus Pelindo dia nggak berani masuk?
Sampai sekarang juga terkatung-katung.
itu yang terus menjadi pertanyaan anda ya
Kemudian Century kemudian berhenti.
Kemudian kenapa perusahaan-perusahaan asing selama 15 tahun itu nggak pernah ada yang kena.
Padahal penyuapan di sektor migas itu luar biasa besarnya.
Penggunaan korupsi di cost recovery itu juga luar biasa.
Itu puluhan triliun.
Mungkin ratusan triliun.
Ini kenapa tidak bisa disentuh?
Kemudian kasus kasus pajak.
Kenapa dia nggak mau menyentuh?
Terutama yang perusahaan-perusahaan asing itu ya.
Berarti kan ada kekuatan besar yang lain.
Saya tahu di belakang itu.
Nah, sehingga kenapa saya mendukung pansus untuk mereview KPK undang-undangnya.
Dan juga lebih membumikan.
Jadi KPK ini harus di.
Saya selalu bilang KPK itu harus diformat ulang agar menjadi yang lebih untuk.
Bisa nggak mengharapkan apa yang Anda apa tadi simpan tadi?
Kenapa misalnya Pelindo tidak jalan?
Berharap dari pansus ini kalau selama perjalanan pansus ini ya.
Bagaimana Anda menaruh optimisme itu?
Saya kan melihat kalau undang undangnya memberi penguatan terhadap itu bisa.
Contoh misalnya soal komisioner KPK tidak bisa dikriminalisasi kalau sudah masa tugasnya.
Dia akan lebih tough.
Kemudian setelah selesai jadi komisioner misalnya harus ada diatur juga bahwa komisioner KPK ini yang setelah selesai ini tidak boleh bekerja di mana pun juga kecuali mengajar.
Untuk itu dilindungi oleh, dibiayai oleh negara.
Saya di KPK itu misalnya saya jadi komisioner KPK tenang.
Korupsi di mana pun sikat karena saya tidak tergantung kepada siapa pun.
Ini kan nggak selesai selama ini di KPK dapat privilege, habis itu mau ke mana?
Habisnya melamar menjadi komisaris.
Melamar menjadi dirjen.
Ini kan merendahkan KPK.
Nah, saya berpikir ke teman-teman pansus kasih perlindungan ini sehingga korupsi di kita ini kan korupsi sudah sistemik, terstruktur dan sistematis.
itu dia mas adi
Seberapa optimis Anda mengharapkan juga teman-teman pansus yang juga berlatar belakang, tentu saja berlatar belakang politik.
Saya melihat ya beberapa teman di pansus konsisten terhadap pemberantasan korupsi ya.
Kayak Mas Hinton, Bambang Satyo, Mas Bakun itu semua juga Agun Gunanjar.
Cuma mereka bingung kan melihat kenapa yang kita andalkan di KPK ini selama 15 tahun andalannya hanya OTT, OTT, OTT, dan OTT.
Kenapa tidak melakukan investigasi padahal kewenangannya luar biasa nih.
Orang hukum tahu ini betapa dahsyatnya.
Kalau saya mau punya kekuasaan di KPK, pasti kita sikat saat ini udah bisa mental dengan kekuatan dukungan itu.
Tetapi kenapa ini enggak?
Nah, ini kan harus dicari jalan keluarnya.
Mungkin teman teman di KPK sendiri tidak berani mengungkapkan hal hal yang membuat dia tidak bisa bergerak.
Bukan menurut saya kalau dari DPR sih kecil.
Buktinya ketua DPR bisa dia cekal, bisa tersangka.
Tapi jadi gaduh begini kan kemudian.
Nah, itu sebabnya menurut saya sih KPK dengan kekuatan yang full, yang penuh dengan orang-orang yang punya integritas.
Ini pasti pemberantasan korupsinya bisa lebih cool, tidak menimbulkan kegaduhan.
Nah kalau OTT ini kan ibarat kita balap 100 km dengan gigi satu terus menerus.
Ya yang ada bising.
Mesin bisa panas, bisa meledak gitu.
Dan ini kejadian.
Di KPK ini mudah-mudahan kita bisa.
Mas Adi, tadi kan Anda dari sisi lain dari apa namanya dimensi yang lain tadi Anda menyebut bahwa bagaimana membuat personil komisioner KPK ini.
Tough gitu ya.
Dengan kalau misalnya dia menjabat maka kasus kasus yang lama mungkin tidak bisa diganggu gugat dulu.
Kalau misalnya ada kasus yang lama.
Imun begitu ya intinya seperti itu.
Dengan rentang waktu berapa tahun.
Tapi yang terjadi di pansus sekarang.
anda kan mengharap itu dari pansu
Yang terjadi di pansus sekarang malah mencoba mengulik ngulik kasus komisioner seperti Pak Agus Rarjo.
Padahal ini kita belum tahu juga ini kasus hukumnya seperti apa.
Kan dinamika dari perseteruan ya.
Orang bisa kan bisa aneh-aneh juga. Bisa saya bertemu sama Julius bisa ungkap-ungkap peran-peran pribadi pesan dulu zaman SMP saya bisa ungkap-ungkap.
Tapi kalau ini punya kesadaran yang sama, saya kira bisa selesai dengan cepat dan lebih produktif.
Jadi menurut saya sih faktanya posisi politik di DPR itu lebih tinggi dibandingkan dengan lembaga lembaga negara yang lain.
Sementara KPK ini produk undang-undang, harus taat kepada undang-undang yang dibikin oleh DPR.
DPR. Nah,
Jadi strukturnya kan jelas.
Kastanya itu jelas.
Maksudnya datang aja begitu ya?
Ya sekali lagi kalau soal itu kan datang aja.
Tapi begini juga, memang kesalahan teman-teman di DPR ketika melakukan fit and proper test kan tidak ditanya orang ini pemahamannya soal ketatanegaraan.
Kalau paham ketatanegaraan ini kan ketatanegaraan elementer nih.
Anak di SMP sudah dipelajari struktur kedudukan DPR, MPR, presiden, lembaga-lembaga, kemudian lembaga yang lainnya kan harus tunduk ke mana, mengarahnya kan sudah tahu.
Banyak komisioner seperti di KPU, misalnya di Komisi Yudisial ini juga saya nggak yakin juga paham soal ketatanegaraan ini sehingga dia harus tunduk kepada konstitusi.
Jadi konstitusi, karena kalau kita beragama kan tuntunannya kitab suci.
Kalau bernegara konstitusi.
Jangan menyimpang dari itu.
Kalau menyimpang jadi itu pasti.
Nggak pas maksudnya meminta penilaian dari MK nggak pas menurut Anda?
Biar yang lain aja.
Kan ada yang lain juga punya perhatian yang.
Yang kuat juga.
Jadi ini kita tetap jalan mungkin kayak contoh lah misalnya di sepak bola.
Kan tidak harus.
Pemainnya bisa protes kepada wasit, tapi kan dia nggak bisa apa-apa juga. Nanti ada FIFA yang mengawasi. Misalnya keputusan wasitnya salah, bisa dihukum, wasitnya bisa dihukum juga kan.
Nah, jadi ini biarin saja sebagai.
Sebagai sesama penjalan konstitusi ya ikutin aja apa seperti yang garis-garis di konstitusi, nanti akan ada yang menilai.
MK atau masyarakat juga bisa menilai apa yang dilakukan oleh pansus.
Ini seperti mungkin yang kurang lebih sama ya, mungkin kita bisa munculkan pendapat dari pernyataan dari seorang anggota Pansus Angket Masinton Pasaribu ketika mempertanyakan kenapa KPK tidak.
Lebih baik datang saja begitu.
Kita simak pernyataannya berikut ini.
Judicial review yang diajukan oleh KPK terhadap.
MK itu tidak bisa dijadikan alasan sebagai alasan ketidakpatuhan terhadap konstitusi dan perundang-undangan.
Karena hal yang sama nanti bisa berlaku ya terhadap perkara yang ditangani oleh KPK itu sendiri.
Ketika ada orang yang ditetapkan sebagai tersangka, misalnya, kemudian mengajukan judicial review ke MK.
Kemudian proses hukumnya terhenti.
Nah, bagaimana pendapat Anda, Bang Julius?
Jadi sebenarnya kan ini kan gara-gara gini, ketika kita runut lagi ya, mengungkapkan kasusnya Pak Agus Raharjo.
Karena sebenarnya tidak mau datang ketika diundang pukul 1 siangnya.
Tapi KPK kan selalu beralasan bahwa memang ini masih diuji materi di MK.
MK juga tidak mengeluarkan putusan sela.
Itu menjadi pertanyaan, bukan pertanyaan, menjadi salah satu kecewaan dari salah satu pihak penggugat.
Nah, kemudian disebutkan tidak bisa jadi alasan, tetap jalan aja.
Tetap datang saja ke ini sebagai bentuk penghormatan terhadap konstitusi seperti mungkin penjelasan Mas Adi tadi.
Menurut anda bisa nggak seperti itu?
Jelas kalau kita lihat dari awal ya.
KPK berdiri pada pendapat para ahli tata negara yang menyatakan ada pelanggaran pembentukan pansus angket KPK.
Jadi legalitas pansus ini masih dipertanyakan.
Jadi sebelum ini jelas, maka sikapnya masih konsisten.
Kita lihat dari sisi apakah Mbak Lelo atau enggak itu dulu ya.
Oke, dia konsisten di situ.
Siapa yang bisa memperjelas itu adalah lembaga yang bisa menafsirkan undang undang dengan batu uji konstitusi.
Nah, ini jelas.
Jadi kalau memang kemudian Mahkamah Konstitusi menyatakan KPK merupakan objek dari pansus yang dikeluarkan oleh DPR.
Maka tidak ada alasan lagi.
KPK harus datang.
Dan ini nggak bisa dipersamakan dengan seorang tersangka.
Ya, yang kemudian diproses hukum. Tadi ya.
Di mana dasarnya gitu.
Apakah tersangka kemudian sama undang-undang MK ya?
Ini ada KUHAP, penetapan tersangka Undang-Undang MK.
Ada kaitannya atau tidak?
Apakah ketersangkaan ini merupakan tafsir dari konstitusional?
Ya enggak dong.
Ini kan nggak nyambung gitu.
Ini malah belakangan yang kita dengar gitu.
Ketua DPR tidak hadir.
Kemudian ada pernyataan dari beberapa anggota DPR lainnya.
Mengatakan bahwa ya, tunggu pra peradilan selesai dulu.
Baru saya hadir diperiksa KPK.
Ini apa dasar hukumnya?
Kalau dari awal soal ketidakhadiran KPK di DPR.
Karena memang legalitas yang harus diuji di depan Mahkamah Konstitusi.
Jadi ini sebetulnya malah konsisten gitu lah.
Kalau memang kita ingin menghormati konstitusi, tunggu dari dia.
Kan ketatanegaraannya ini yang kemudian dipertanyakan.
karena dasarnya kpk itu
KPK punya pertimbangan dari pendapat para hukum tata negara.
Itu yang kemudian dibawa.
Jadi dia kalau dari sini ya kita lihat.
Ini malah konsisten.
Dia meminta pendapat para ahli tata negara.
Pendapat para ahli inilah yang kemudian dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Benar nggak nih, Pak?
Jadi ada batu uji.
Ini kan kemudian oke di MK memang sedang sedang benar menjadi obyek angket atau tidak kan begitu kan.
Tetapi kemudian analisis Mas Adi tadi juga kan melihat mencoba dimensi secara ketatanegaraan.
Artinya agar juga mungkin tidak ada kegaduhan.
Jalan aja dulu begitu kan.
Itu kalau dengan sudut pandang itu menurut Anda.
Misalnya KPK tetap aja datang deh.
Sehingga fokus angket benar benar katakanlah apa yang mau diperbaiki oleh untuk KPK. Pertanyaannya begini.
Melanggar peraturan perundangan tidak?
Oh, itu jelas melanggar peraturan perundang.
oh justru bisa melanggar peraturan perundangan
Itu melanggar.
Kalau memang tujuannya supaya tidak gaduh.
Supaya ketatanegaraan ini adem.
Ya, ajak saling menghormati antar lembaga negara.
Pakai kewenangan yang absolut.
Angket itu kewenangan absolut yang nggak boleh dikutak-atik ya.
Nggak boleh diintervensi oleh kekuatan politik lainnya.
Eksekutif ataupun yudikatif.
Ini kekuatan yang absolut loh dari legislatif.
Jangan pakai itu.
Datang panggil eksekutif.
Kemudian panggil KPK.
Ajak dalam satu forum yang lebih adem.
Bukan menggunakan kekuasaan politik berupa hak angket itu.
Itu yang mungkin.
kalau memang niatnya memperbaiki
Kalau niatnya emang ingin memperbaiki.
Tidak ingin gudah gaduh segala macam.
Tidak ingin bising gitu.
Yang kedua juga sebetulnya adalah.
Kalau kita lihat ya.
Bisa nggak sih sebenarnya DPR mengunjungi KPK?
Ya memang mengajukan surat dulu.
Kemudian ada disposisi panjang gitu kan.
Tapi saya pikir DPR nggak perlulah.
Minta ketemu ke KPK ada disposisi panjang itu.
Karena KPK juga pasti menghormati gitu.
Asalnya undang-undang KPK kan dari DPR gitu.
Nah, ini yang nggak ditempuh. Kami.
Tapi poinnya garis bawahnya tadi.
Kalau misalnya sebelum ada putusan MK ini.
Kemudian ada pertimbangan dari para ahli hukum tata negara.
Kemudian tapi KPK karena menghindari seruan agar tidak gaduh ini.
Hadir di pansus.
Itu bisa kemudian justru ada peraturan perundangan yang dilanggar.
Itu justru KPK berpolitik.
Di situ justru KPK berpolitik.
Nama Agus Raharjo sebagai ketua KPK disebut-sebut memiliki skandal.
Gara-gara itu akhirnya datang gitu.
Gara-gara itu akhirnya datang.
Dia melakukan manuver.
Padahal sikap KPK secara kelembagaan telah konsisten.
Nanti dijawab oleh Mas Adi setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita ikuti dulu tanggapan dari Mas Adi.
Mas Ardi, sebelum tadi sempat kepotong saat menjelang break tadi.
silahkan mas hadi
Saya kira soal penafsiran hukum ini sah atau tidak.
Menurut saya ya memang MK.
Tetapi saya lihat ada dimensi lain juga di MK.
MK itu seharusnya kan tidak perlu diminta nih.
Melihat situasi ada konflik ini dia harus turun.
Panggil dua-duanya lembaga negara kalian begini.
Nah, tapi kan MK sendiri under pressure KPK juga.
Dia khawatir nanti tahu-tahu jadi tersangka.
Nah, jadi ininya kan sudah.
Karena sudah secara moral itu kan MK ini sudah dijatuhkan oleh KPK.
Ini sebabnya saya juga kurang sreg ya dengan KPK.
Karena ada lembaga-lembaga institusi negara.
Yang harus kita jaga.
Tapi institusinya harus tetap Yang selama
Ini yang ditimpa lembaganya bukan orangnya.
Saya melihat lembaganya.
Kenapa demikian, Mas Adi?
Contohnya, ketika di DPR ada penggeledahan.
Dia pakai pasukan kayak anti teror itu.
Ini kan mendowngrade-kan lembaga itu.
Kemudian juga cara penggeledahan di MK.
Itu juga mendirikan lembaga.
Sebelumnya lagi penggeledahan di MA.
Kasus di ruangannya Pak Ketua MA waktu itu Bagir Manan.
Digeledah sampai hari ini nggak ada masalah.
Bagiannya baik-baik aja.
Ini kan sudah mendowngrade itu lembaga-lembaga negara.
Maksud yang Anda masalahkan adalah caranya begitu ya?
Tapi memang ini mungkin sudah konsepnya, konsep.
Agar mereka KPK menjadi tetap lebih tinggi dibandingkan lembaga lembaga negara yang lain.
Ini nggak boleh.
Jadi kita harus ada kesetaraan.
Jadi saya ingin begini.
Agar tidak ada konflik.
Karena kalau ada konflik antar lembaga.

Karena yang rugi tetap kita rakyatnya.
Jadi kita hormati aja DPR.
Misalnya pansus datang aja.
Sambil menunggu MK.
Oh, tidak sah.
Berarti rekomendasinya tidak sah.
Nggak ada masalah kan?
Tapi disebut tadi kalau misalnya melakukan itu.
Bisa disebut justru di situ ada pelanggaran peraturan perundangan.
Saya juga.
Tinggalkan soal hukum ini.
Ketatanegaraan soal kebijakan.
Jadi kalau KPK merasa moralnya lebih tinggi.
Dia didukung oleh publiknya.
Kalau dikhawatirkan di situ ada pelanggaran peraturan misalnya.
Nah, produk dari pansus ini kan rekomendasi.
Jadi kecuali misalnya nanti pansus merekomendasikan agar undang-undang KPK dibonsai.
Kita kan bisa bereaksi.
Nah, juga harus teman-teman di KPK itu harus introspeksikan.
Ketika sekarang ini konflik.
Ini sudah konflik ya antara KPK dan DPR.
Dukungan publik kan nggak seperti yang kemarin-kemarin itu.
Karena ada kekecewaan yang besar di masyarakat.
Dukungan publik sekarang ini beda dengan dukungan publik kepada KPK yang sebelumnya.
Waktu itu kan kita masih menaruh kepercayaan luar biasa.
Tapi ketika KPK menyalahgunakan, menyalahi beban moral yang disampaikan oleh publik ini.
Ini KPK itu begitu berhadapan dengan lawan minta dukungan rakyat.
Begitu rakyat meminta KPK bertindak.
Dia bilang KPK tidak bisa ditekan-tekan.
Ini kan bias ini.
Menurut saya ini nggak boleh terjadi.
Oleh sebab itu kita harus.
Maksudnya contohnya kayak bagaimana kasus Pelindo begitu.
Kasus Pelindo, kasus korupsi yang luar biasa di balai kota misalnya kan dia menarik diri.
Menarik jarak dari situ.
Seolah olah di balai kota ini bersih.
Padahal di situ banyak kasus korupsi yang luar biasa besarnya.
Sudah sempat dicekal tapi tidak diproses begitu menurut anda?
Nah, ini kan juga publik juga kan nggak tahu kenapa orang dicekal KPK.
Kalau dicekal KPK kok bisa lepas begitu saja.
Jadi dengan pengalaman itu menurut Anda baik KPK ini harus dibersihin dulu begitu menurut Anda?
Ya nggak hanya dibersihkan, tapi diformat ulang agar betul-betul korupsinya itu.
Memberantas korupsinya itu betul-betul yang bermanfaat untuk rakyat Indonesia.
Jadi jangan korupsi koruptor-koruptor pemula, orang yang butuh dana untuk pemilu, untuk pilkada ditangkap.
Sementara korupsi yang terstruktur dan sistematis dengan yang sistemik dibiarin aja, nyantai-nyantai aja.
Tapi kalau kasus iktp menurut Anda ini, karena ini kan bersamaan.
Banyak orang sering mengaitkan ada pansus gara-gara iktp.
Menurut Anda perlu diungkap tuntas tidak?
Ini kan harus diungkap tuntas semua korupsi yang berasal dari APBN ini sistemik.
Ini harus masuk dengan investigasi dan nggak perlu hiruk pikuk.
Dia investigasi ini udah dapat nih semua, ada rekeningnya, dia uang masuk ke si A, ke si B.
Ini kan enggak, ini huru hara dulu, besok akan ada tersangka yang besar.
Nama besar. Nama besar.
Ini kan nggak penting.
Ini kan bukan IO.
Kita akan lanjutkan, tapi kita ikuti informasi berikut ini.
Di akhir masa kerjanya, Pansus Angket menuding Ketua KPK Agus Raharjo terlibat korupsi saat menjabat sebagai Kepala LKPP.
Sebelum Agus Raharjo, KPK di era sebelumnya juga kerap kali menghadapi terpaan dugaan kriminalisasi dari berbagai pihak.
Kita lihat datanya dimulai pada tahun 2009, Antasari Azhar yang menjabat Ketua KPK saat itu membuka perseteruan dengan istana.
Antasari Azhar mengklaim ia dikriminalisasi dalam kasus pembunuhan karena posisi sebagai ketua KPK.
KPK era Antasari Azhar ini yang menetapkan Aulia Pohan sebagai tersangka atas kasus korupsi aliran dana Bank Indonesia.
Dan kita tahu Aulia Pohan adalah besan dari presiden yang menjabat kala itu, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan selanjutnya pada 2009 juga, dua pimpinan KPK, Bibit Samad Rianto dan Chandra Hamzah,
Ditetapkan sebagai tersangka oleh Polri.
Penetapan tersangka ini adalah buntut dari status tersangka yang disandangkan KPK kepada mantan Kabareskrim Polri Susno Duaji.
Kala itu Susno terlibat kasus korupsi penanganan perkara PT SAL senilai 500 miliar rupiah dan pengamanan Pilkada Jawa Barat tahun 2008 dengan nilai 8 miliar.
Kasus inilah yang memanaskan konflik antara KPK dan Polri yang dulu populer dengan sebutan cicak versus buaya.
Nah, kemudian seperti dejavu, konflik cicak versus buaya berlanjut di jilid 2 pada pimpinan KPK periode berikutnya.
Yaitu Abraham Samad dan Bambang Wijoyanto pada tahun 2015.
Kala itu konflik antar dua institusi penegak hukum kembali memanas setelah KPK menetapkan Komjen Budi Gunawan sebagai tersangka kasus korupsi.
Abraham Samad pernah mengatakan bahwa Budi Gunawan sejak lama sudah mendapat catatan merah dari KPK.
Padahal saat itu Budi Gunawan tengah ditunjuk Presiden sebagai calon Kapolri.
Dan kini di saat KPK tengah mengusut kasus mega korupsi KTP elektronik.
Ketua KPK Agus Raharjo diduga pernah terlibat korupsi saat masih menjabat sebagai Ketua Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Jasa Pemerintah atau LKPP.
Adalah pansus angket KPK yang merilis pernyataan tersebut.
Muncul pertanyaan kemudian, apakah ini indikasi lagi-lagi akan terjadi kriminalisasi?
Terhadap pimpinan KPK yang tengah membongkar kasus besar.
Sejarah lebih lengkapnya ya bagaimana tanda kutip cara membunuh KPK pernah ditulis oleh Prof. Denny Indrayana ya.
Pas sekali judulnya adalah Jangan Bunuh KPK.
Ya, itu udah lebih dari 60 kali berbagai macam cara, salah satunya adalah mengkriminalisasi pegawai, penyidik dan atau pimpinan.
Gitu. Nah.
Bau-bau tak sedap ini kami sudah curigai memang bahkan sebelum konferensi kemarin yang menyebut nama Agus Raharjo dan kaitannya dengan dugaan kasus di LKPP.
Bagaimana kami melihat itu? Pertama, ada indikasi ini seperti dicoba diadu domba dengan instansi penegak hukum lainnya.
Dikatakan bahwa oh ini kasus Dirdik kemarin ya Pak Aris Budiman. Lalu ini harusnya menjadi kewenangan kepolisian. Lalu ini harusnya di take over sama kejaksaan.
Ini adalah bumbu-bumbu bagaimana mencoba ya membunuh KPK diadu domba dulu.
Setelah itu, oh ini kurang kuat, kita lihat, tunjuklah nama, nama, nama, nama.
Kita tahu Novel Baswedan prosesnya berjalan dan sekarang Agus Raharjo sudah disebutkan dan ada dugaan korupsi.
Novel sendiri sekarang tengah dilaporkan begitu ya?
Padahal kasus penyerangan novel pun belum juga masih belum tuntas.
Lebih dari 160 hari dan belum tuntas.
Dan ini prosesnya lebih cepat bahkan pemeriksaan terhadap Novel.
Laporan terhadap Novel Baswedan.
Dan terakhir Agusnan, kami sudah mencium bahwa ujung-ujungnya nanti apa?
Dilaporkan kepada institusi Polri, lalu kemudian ada proses yang bisa berujung pada ya kriminalisasi.
Ini berpotensi sekali pada kriminalisasi.
Makanya yang dibilang Bang Adi soal imunitas, inilah yang tahun 2016 ya sempat kita ajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana jika seseorang sedang menjalankan tugas, maka penetapan tersangka itu tidak sekonyong-konyong.
Tidak ada mekanisme eksaminasinya atau ujinya, lalu harus mundur atau diberhentikan oleh presiden sebagai komisioner.
Kecuali terlibat kasus yang saat dia menjabat.
Kecuali pada saat itu juga dan dengan kewenangannya.
Dan kemudian kewenangannya.
Sudah pernah kami ajukan, tapi amat sangat disayangkan Mahkamah Konstitusi ketika itu menolak.
Padahal sejarah panjang sudah ditulis secara ilmiah dan sudah dijadikan juga sebagai bukti.
Jadi kita tidak kaget melihat konversi kemarin menyebut nama salah satu.
Jadi trennya selalu begitu ya ketika ada sebuah kasus besar tengah ditangani.
Ini ada repetisi seolah olah yang polanya begini, begini, begini terus.
Apa sih yang diharapkan? Tentu ketika ditersangkakan maka mundur.
dia harus mundur dari kebimbangan kpk
Proses ulang dan ini yang kemudian menghambat ya.
Proses ulang di situ akan masuk yang Anda pernah sebut sebagai Troya tadi.
Itu yang kami duga sebagai ujungnya. Kemudian dia menjadi tersangka, kemudian dia harus diberhentikan, satu kursi kosong.
Ada proses seleksi yang begitu cepat prosesnya.
Di sinilah kuda Troya masuk.
Kejadian 2015 pasca Abraham Samad dan Bambang Widjojanto dikriminalisasi terulang kembali.
Oke, bagaimana Anda melihat skema ulasan tadi itu, Mas Adi?
Saya ingin beri catatan kepada Antasari ya.
Jadi KPK itu kan mulai bernyali, mulai dihormati orang ini ketika dipimpin oleh Antasari.
Orang menjadi segan sama KPK. Jadi KPK itu harus berterima kasih kepada Antasari.
Nah, kenapa Antasari bisa sangat berani begitu?
Karena dia punya keyakinan, punya integritas dan dia mempertaruhkan semuanya untuk lembaganya.
Karena itu dia bisa menjalan. Tapi kan waktu zaman Antasari dia nggak ngomong akan menangkap orang dekat dengan orang nomor satu kan nggak. Dia silent.
Disebut itu soal cara dan soal style gaya.
Nah, jadi Antasari itu dengan tough gitu dia bekerja sesuai dengan mekanisme pemberantasan korupsi, diam-diam tangkap tangkap gitu.
Nah, tapi orang ini tidak dikendalikan oleh siapa pun.
Itulah sebabnya ketika dia bermasalah, tidak ada satu kata pun orang yang sekarang membela KPK itu membela Antasari.
Tidak ada satu kepatah kata pun dari ICW misalnya membela bahwa Antasari diskriminasi, nggak ada.
Karena orang ini di luar sistem, di luar geng kelompok-kelompok yang mengendalikan KPK.
Sampai detik ini nggak ada pun yang membela Antasari.
Ini kan bisa kita baca nih, apa alasannya, kenapa?
Emang kita percaya bahwa yang dilakukan Antasari betul seperti itu, bukan kriminalisasi.
Nah, jadi dari situ kan sudah bisa lihat peta siapa di belakang KPK.
Nah, kemudian mengenai masalah kemudian ada kriminalisasi kan pertama-tama memang karena terlalu ceroboh KPK ini.
Sudah selalu ngomong ini udah kayak IO aja sehingga orang bereaksi.
Tapi soal jenderal polisi Joko Susilo kan nggak ada masalah.
Jalan, bukti-bukti kuat jalan. Nah, KPK ini kemudian masuk ke ranah politik. Ini orang banyak nggak paham juga.
Contoh ketika Budi Gunawan langsung begitu mau diangkat jadi tersangka.
Kenapa nggak langsung ditangkap? Kalau ditangkap kan nggak ada masalah malah.
Ini disangkakan juga ini insinuasi. Jadi trial by
Kalau ditangkap nggak ada masalah, bukankah sama saja sebenarnya?
Enggak, kalau ditangkap kan berarti dia sudah bukti sudah sangat kuat.
Kalau ditersangkakan kan bisa digantung, KPK nggak jelas sampai kapan orang bisa jadi tersangka.
Bilang aja sudah jadi tersangka, nanti bukti buktinya sedang kita cari tambahan tambahannya.
Kita sudah punya dua alat bukti kan selalu begitu. Kemudian digantung.
Ini kan insinuasi politik, ini nggak boleh. Jadi dalam pertarungan.
Tapi kan KPK tidak punya sp 3, nggak mungkin dia membatalkan juga.
Itulah sebabnya maksudnya kan ketika di undang-undang dia tidak boleh SP3 itu harus benar-benar hati-hati, teliti.
Jadi orang tersangka itu tidak bisa ngeles lagi. Jadi kalau digantung kan berarti dia ngeles.
Sebetulnya tersangka dulu contoh Jero Wacik, ditersangka soal SDM. Begitu kenanya ternyata ditelisik.
Telisik penggunaan uang ecek-ecek, uang operasional waktu zaman menteri di masa lalu dia di pariwisata.
Ini kan udah main politik, Anas misalnya.
TSK nya Anas dibocorkan dulu sehingga publik beropini, oh berarti ada orang-orang KPK nih yang nggak benar nih.
Sehingga orang KPK didorong juga untuk akhirnya menandatangani sprindik itu.
Nah, ini kan cara skenario di Kuningan ya seperti itu, dan ini tidak boleh terjadi ke depan.
Jadi kita benahi semua formatnya. Jadi kalau seseorang sudah ditersangka oleh KPK, hari ini tersangka, besok ditangkap, kemudian lusa bisa disidang cepat.
Jadi orang tidak sempat menjadi isu politik.
Kalau kayak hari ini tersangka terhadap Setia Novanto 2 bulan belum ditahan, menurut Anda itu juga berpolitik KPK-nya?
Saya mulai pencekalan itu saya lihat ini sudah masuk politik. Karena yang dicekal oleh KPK itu diinsinuasi menurut publik ini orang penjahat nih.
Tapi buktinya kan Suni Aguan dicekal nggak ada masalah.
Kemudian tersangka ini, oh menurut publik ini pasti bermasalah nih.
Ternyata kayak Budi Gunawan, Hadi Purnomo ditersangka bisa lepas.
Berarti kan tidak cermat.
Nah, jadi kalau memang cukup bukti langsung tangkap malah menurut saya sih nggak ada masalah.
Nah, ini kan seolah olah KPK memang ikut masuk ke dalam pertarungan politik di DPR kan kita tahu ada perebutan kekuasaan juga, ada yang menunggu kursinya Novanto juga.
Di Golkar juga sedang ada pertarungan politik yang besar.

Cara masuk KPK ini dalam berpolitik yang saya lihat, kalau dia pro yang di situ dia nggak sentuh.
Tapi kalau dia pro yang ini kemudian lawannya dia sentuh. Kemudian.
Di beberapa pilkada juga saya melihat ada sidik jari permainan KPK berpolitik.
Ini tidak boleh karena kalau pemberantasan korupsi sudah dibumbui dengan politik, ini sudah menjadi tidak sehat.
Catatan Anda kalau misalnya kemudian disebut KPK berpolitik itu kemudian ada sampai kemudian tugas pansus untuk.

Sederhana sekali ya.
Apa yang membedakan ini politik atau proses pro justisia di bawah Undang-Undang KPK dan di atasnya ada KUHAP gitu kan. atau tidak,
Apakah ada dasar hukum terhadap tindakan KPK itu?
Jangan lupa, pencekalan itu melibatkan instansi lain loh.
Ada imigrasi di situ.
Tentu imigrasi juga memiliki satu mekanisme sendiri.
Apakah permohonan pengajuannya memiliki dasar hukum atau tidak?
Apakah kemudian prosesnya juga ini sudah sesuai atau tidak, atau prosedurnya sudah sesuai?
Tentu imigrasi tidak tutup mata langsung, oke kita tanda tangan.
Kalau tidak ada dasar hukumnya intinya itu bisa disebut.
Lebih lagi kita mengenal seorang dirjen imigrasi ya, Bapak Roni Sompi, bukan orang sembarangan, dia memahami hukum.
Beliau adalah juga dari kepolisian gitu.
Nah, jika persoalan ya dasar-dasar hukum ini, prosedur hukum ini kemudian dilanggar, inilah baru politisasi.
Ini yang justru kami kembalikan pada pansus. Loh, ada Undang-Undang MD3, ada pasal 79. Loh, ini kok tidak terpenuhi tapi proses jalan terus.

Justru yang politisasi gitu loh.
Baik.
Nah, makanya itu yang kita tekankan selalu ya.
DPR kan memang lembaga politik.
Betul, makanya ini biar jelas. Dan saya sepakat sekali dengan yang Bang Adi bilang, tidaklah boleh seseorang misalnya ditersangkakan.
Tanpa proses yang jelas sampai kapan pun seumur hidup. Itu yang kemudian kita ajukan, Bang, ke Mahkamah Konstitusi.
Ketika itu pemohonnya LBH Jakarta dan MAPI FHUI yang meminta bahwa harus ada kejelasan.
Maka terbitlah SPDP dengan batas maksimal waktu dan ini yang memang kita dorong kayak gitu.
Itu cara memperkuat yang seperti itu menurut Anda ya?
Nah, oleh karena itu ketika kemarin KPK coba berargumen kepada publik ya, bahasanya Bang Adi dengan insinuasi tadi.
Kita dorong KPK, ada Mahkamah Konstitusi. Jangan hanya berdiri pada pendapat ahli tata negara.
Ahli tata negara juga merem aja, aduh KPK gitu loh. Saya harus membuatnya untuk KPK.
Maju ke Mahkamah Konstitusi.
Dan di situlah kita melihat bahwa oke, berarti KPK serius untuk menafsirkan apakah dia bisa dianggap.
tapi sekarang ini on the track masih menurut anda ya
Itu dia makanya.
kpknya begitu ya
Dan itulah bukti bahwa KPK tunduk sama MK dan prosedur di dalamnya.
Baik, terima kasih atas ulasannya malam hari ini Mas Adi dan juga Bang Julius.
Kita lihat nanti seperti apa, apakah memang hilang arah atau masih on the track.
Penguatan atau justru pelemahan?
Baik, Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.